Memilih bahan, mencampur, mengaduk, meracik adonan hingga merebus bahan makanan.
Aktivitas itu tak lagi menjadi dominasi orang dewasa.
Siapa pun bisa memasak, termasuk anak-anak.
Para koki kecil ini hadir di kelas memasak setiap minggunya.
Mereka menyajikan menu-menu yang biasa dimasak orang dewasa.
Salah satunya Stephanie Jocelyn.
Bocah berusia 7 tahun ini ikut kursus memasak sejak 3 tahun lalu.
Di usianya yang masih sangat muda, Jocelyn sudah tahu betul cita-citanya.
Dan yang terpenting, ia sudah memulainya.
Sebelumnya Jocelyn sempat berhenti.
Kursus karena jadwal sekolah yang padat.
Namun, Jocelyn memohon pada sang ibu untuk kembali mengikuti kursus.
Kemajuan Jocelyn pun terlihat pesat.
Dia juga bisa praktek gitu loh.
Setiap minggu kita memang praktek di rumah untuk masak bareng-bareng sama-sama.
Jocelyn tak sendirian.
Ada 12 anak lainnya yang juga punya kesukaan sama.
Di kursus memasak ini, semua proses memasak dilakukan sendiri.
Mulai dari memilih bahan,
Jadi juga anak-anak itu dari prosesnya belajar menghargai makanan itu sendiri.
Dan sambil dia belajar memasak, dia dilatih dan distimulasi untuk aspek tumbuh kembangnya.
Motorik halusnya, kognitifnya, kepercayaan dirinya juga, melatih fokus, dan masih banyak lagi.
Namun, dari semua kegiatan yang dilakukan, pandai memasak bukanlah satu-satunya tujuan.
Justru nilai-nilai luhur pembentuk karakter anaklah.
Arzia Wargadereja, Jakarta.